Rencana eksekusi tahap 3 terhadap terpidana mati semakin mendekati kenyataan.
Dan Minggu malam, tiga terpidana mati kasus narkoba asal Batam dipindahkan ke Nusa Kambangan, Cilacap, Jawa Tengah.
Penjagaan ketat dilakukan aparat Brimob bersenjata di dermaga penyeberangan Wijayapura Cilacap.
Penjagaan ini terkait pemindahan tiga terpidana mati kasus narkoba asal Batam ke Nusa Kambangan Cilacap.
Ketiganya adalah Suryanto 53 tahun, Agus Hadi 53 tahun, dan Pujo Lestari 42 tahun.
Kendaraan yang membawa ketiga terpidana dari Bandara Adi Sucipto, Yogyakarta langsung masuk ke dermaga penyeberangan Wijayapura, Cilacap.
Rencananya ketiga terpidana mati ini akan ditempatkan di Blok Lapas Batu Nusa Kambangan Cilacap.
Namun hingga kini belum ada pernyataan resmi dari Lapas Batu Nusa Kambangan mengenai kepastian ketiga terpidana mati ini masuk dalam daftar eksekusi tahap ketiga.